Ngapain lu berdiri?
Kamu juga berdiri.
Ya gue mau narik.
Lu gimana sih, Tis?
Pan jatah gua sekarang.
Nggak bisa tuh.
Kan terakhir kamu yang narik, Jang.
Iya, tapi gue baru dapet 2 kali.
Lo kan udah banyak dari pagi.
Salah sendiri kamu datangnya siang.
Pokoknya sekarang giliran saya.
Makanya kalau punya mata dipakai.
Oh, seperti
Aku mau jalan nih.
Ya udah kita sono.
Kok cuma satu, cuy? Saya kan
Tapi kan minumnya satu, yang satu lagi diminum.
Ojak. Tuh kan apa aku bilang.
Sengketa pembayaran.
Aja pakai sengketa. Nih. Makasih, makasih. Makasih.
Bayar yang punya duit, cuy.
Ya Allah.
depan.
Waduh.
ya jadi apa saja
makasih makasih lain kali jelasin tegesin
Aduh.
Ke rumah lo.
Mak ngapain di sini?
Mau SMS-an doang.
Dia ada pesanan kue.
Tapi butuhnya cepet.
Oh, seperti itu.
Kan lo udah punya mixer dua.
Ya Tati kan ngerjainnya sendirian, Mak.
Belum beli bahan bahannya.
Belum bikin kuenya.
Oh, seperti itu.
Lu aja yang bikin kuenya.
Ntar yang belanja, yang nganterin, sama ngurusan tetek bengek biar laki lo yang ngerjain.
Bang Ojak kan ngojek, Mak.
Kagak usah ngojek dulu.
Daripada ngojek dapat duitnya kagak seberapa, mendingan ini nih.
Ya kagak ada terusannya.
Lu tinggal lakuin aja.
Roh. Ya.
Iya, Mak.

Emang kenapa, Be?
Lu kalau buang napas kayak begitu sama juga buang rejeki.
Rezeki aja belum dapet.
Gimana mau buang-buang rejeki?
Kenapa sih, Be?
Kan Ndin nggak buang napas lagi.
Tapi lu udah ngomong buang-buang rezeki.
Din, kerjaan mah jangan bingung.
Itu dia, Be.
Din bingung mau kerja apaan.
Biar bagaimana juga lu kudu punya kerjaan.
Apa Ndin jagain kontrakan aja, Be?
Lu kira tuh kontrakan bakal lari?
Kalau kagak lo jagain.
Engkong gua dulu jualan.
Segala macam buah didagangin.
Dari mulai rambutan sampai kecapi.
Ngerti kagak lo?
Bubur kacang hijau.
Bubur kacang hijau.
Din, kalau orang mau usaha, kudu yang lo senengin dulu.
Ngerti kagak lu?
Lu tau kagak? Lu kan dari kecil seneng bubur kacang hijau.
Jadi pas dah lo kalau jualan bubur kacang hijau.
Laku ya syukur.
Kalau kagak laku kan bisa lo habisin sendiri.
Ngapain lu berdiri?
Kamu juga berdiri.
Ya gue mau narik.
Pan jatah gua sekarang.
Kan terakhir kamu yang narik, Jak.
Tapi gue baru dapet 2 kali.
Lo kan udah banyak dari pagi.
Salah sendiri kamu datangnya siang.
Pokoknya sekarang giliran saya.
Tuh kan kamu sih ah.
Iya bang, ke dalam.
Kalau di Rawa Bebek mah banyak atuh, Mid.
Oh, boleh-boleh aja kalau sekedar nyariin mah.
Nah, gitu atuh.
Jadi saya semangat nyariin kontrakannya.
Ya udah atuh.